Dia punya indera keenam yang kuat.
Siapa dia Kelungsung?
Ya, namanya Sembara.
Dia berasal dari padepokan Walet Putih.
Murid dari Kiai Jabat dari Gunung Tengger.
Dialah Kawah Geni, salah satu siluman yang diperintahkan untuk menjaga hutan Pali Pamali oleh Dewi Medusa.
Ular tidak akan membiarkan siapa pun mendekati Danau Banyu Abang.
Aku sering sekali mendengar kehebatannya.
Tapi aku belum pernah bertemu dengannya.
Petaka besar kalau sampai kamu menghadapinya.
Dewi Medusa bukan siluman sembarangan.
Sekali saja kamu menatap matanya, bisa dipastikan kamu akan berubah menjadi batu.
Sembara, harus cari ke mana lagi kita?
Kita jangan panik.
Kalau kita panik, kita tidak bisa berpikir dengan jernih.
Ji, sebaiknya kita berpencar.
Kamu ke arah sana.
Terima kasih. Terima kasih, Kisanak.
Kakinya itu luka parah.
Lalu, bagaimana caranya aku pulang?
Orang tuaku pasti mencemaskanku.
Rumahmu di mana, Nyai?
Biar aku antar pulang.
Rumahku di tepian hutan Palipamali.
Sekarang naiklah ke punggungku.
Jangan kau pikir bisa membodohiku, siluman.
Hebat pemuda ini. Dia bisa tahu yang dihadapinya siluman kerungsung. Pastinya dia bukan pemuda.
Sembarangan. Dia punya indera keenam yang kuat. Siapa dia, Klungsung? Ya, namanya Sembara. Dia
Berasal dari Padepokan Walet Putih, murid dari Kiai Jabat dari Gunung Tengger. Kiai Jabat? Oh, Sembara.
Oh, Sembara. Apa dia anak yang sama yang menguasai ajian kilat Nogosworo?
Oh, apa dia anak yang sama yang aku hadapi saat aku ingin menghabisi seluruh anak?
Kekuatanku melemah, Kerungsung. Iya.

Apa yang terjadi?
Pergi, tinggalkan tempat ini.
Hutan ini sangat berbahaya.
Pergi sebelum kamu terlambat.
Aku tidak mungkin meninggalkan hutan ini.
Tanpa sahabatku Basir dan Lindu.
Silahkan masuk, Ki.
Bau siluman ular.
Bapak mau bicara.
Orang gila dari mana mereka?
Kenapa Ibu biarkan mereka masuk?
Hati-hati kalau bicara, Pak.
Ki Bahadur itu orang pintar.
Ibu yakin kejadian semalam itu.
Bukanlah kebetulan, Pak.
Makanya ibu mengundang Ki Bahadur.
Untuk mencari tahu kebenaran.
Yang ada di rumah ini, Pak.
Siluman ular sudah memasuki rumah ini.

Ular. Iya, Bu.
Ular.
Iya.
ini.
siluman ular terima diri
Semalam aku bermimpi.
Bertemu dengan seorang gadis cantik.